Ada pesawat nih sama beruang.
Bagus-bagus ya.
Iya, Bu, apalagi rasanya tuh mantap.
Cukup buat anak-anak.
Tapi mohon maaf ya, Bu, ya. Di sini tuh kita nggak bikin kue bentuk tikus.
Aduh.
astaghfirullahaladzim ustadz kita nggak boleh sungguh sungguh dulu
Iya, saya biasa denger cerita si Kancil.
Akhirnya dapat juga buat besok. Iya dong.
Kok kalian pada kelayapan malam-malam gini, kenapa belum tidur?
belum ngantuk ustadz
Kita mau nyari angin.
Ustadz mau nyari angin.
Soalnya di kamar panas.
Coba kamu ke depan.
Bukan kalian berdua.
Kejauhan sini.
Dari tadi kamu ngumpet di belakang, pasti ada sesuatu yang sudah kamu lakukan.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau tanya.
Itu kamu pegang apa di belakang?
Enggak ada, enggak ada. Diurut.
Pegel dia.
Iya.
Lukman itu tangannya begini.
Kalau nggak megang apa-apa terus ngapain?
Ah.
Sebelahnya Lukman boleh?
Apaan sih?
Mereka tadi bawa kantong kresek itu buat tangkap tikus got ini nih.
Ini bentuk sama warnanya kok hitam banget.
Ini namanya kue damkar.
Kue pemadam kebakaran.
Nah, ini nih hasilnya nih dari kebakaran ini.
Tenang Pakde, tenang.
Tenang, saya deketin ya.
Kali kalau jauh mah kurang kelihatan.
Tuh, ada kesamaan kan? 11.
Ya udah, boleh pada cobain.
Biar pada siap menerimanya.
Kelihatannya mah itu.
Di sini air, Pak De.
Ade.
Mantap luar biasa.
Yang penting kue bolu damkarnya enak.
Banyak banget makanannya nih.
Iya dong.
Itu makanan kita tuh enak. Iya, iya.
Ya, mudah-mudahan laris ya dagangnya ya.
Wah, ini juga bagus bagus banget nih.
Bajunya lucu lucu ya.
Ini juga tuh ada selimut.
Nah, ini bagus banget kainnya.
Ini putih banget bersih.

Kamu itu seharusnya nggak boleh pelit pelit.
Untuk kebaikan ya.
Apalagi ini dalam program penggalangan dana.
Untuk korban bencana.
Iya, Ustadz Ridwan.
Bentar lagi Najwa sama Utami.
Tunggu aja, tunggu aja.
Lagi disiapin dulu ya.
Mau lihat-lihat lagi yang lain ya.
Pak De laris banget jualannya nih.
Ini baru sampai sini.
Ini kalau ditelusurin sampai depan.
Saya juga mau pesan.
Tapi saya nggak mau jadi gila.
Oh, tenang aja.
Saya Pak De.
Iya. Ini Pak De uangnya, Pak De. Iya.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Untuk korban bencana kebakaran.
Kalian itu jangan.

Bukan buat beli es krim.
Tapi kan mau.
Bu, Bu, lihat deh.
Bu, sini, Bu. Ini rumah apaan?
Ini namanya rumah Pangeran Tikus.
Nggak apa-apa, Bu. Dek, dek, dek, sini, Dek.
Aku punya ide.
Biar tempat kita rame.
Terus tempatnya si Haikal.
Apa tuh, apa tuh?
Oh gitu.
Oh gitu ya.
Ngerti.
oh gitu ya gitu
Sini deh, beli deh.
Kalian itu dipanggil sama Ustadz Musa.
Iya, ada apa?
Eh, Indra, kita lupa. Sosi kita nanya dong.
Dia harus ngapain?
Aku nanya dulu deh. Assalamualaikum.
Biar mereka aja langsung tanya ke Ustadz Musa.
Yaudah Gi, sana. Sana.
Yaudah kalau aku jaga aja di sini.
Eh, tapi Dodot juga ikut.
Kerja kalian memang bagus.
Kalau masalah itu kita berdua cuma pasti beres.
Ayo cepetan.
Biar aku taruh ini, kalian pergi cepetan.
Daripada orang lihat. Ayo, rame.
Mana mungkin Ustadz Musa tingginya segitu, Dot.
Ya segini lah.
Coba panggil namanya yang bener-bener cakep.
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Tiba-tiba Ustadz Musa muncul begitu saja.
Inilah yang namanya seorang ustadz yang siap mengikuti atau melayani permintaan para santriwan.
Kangen ya sama Ustadz Musa yang Mulia Dasantun?
Bukannya Ustadz Musa ya yang manggil kita berdua?
Ada nyuruh kita.
Siapa yang manggil?
Tadi bukannya?
Ah, udah, gak usah malu-malu.
Bilang aja kalau kangen sama Ustadz Musa, bilang aja.
Awas kalian Trio Bemo.
Ini ada bentuk kura-kura, ada kepiting, terus ada pesawat nih sama beruang.
Bagus banget ya.
Iya, Bu, apalagi rasanya tuh mantap.
Cocok banget.
Tapi mohon maaf ya, Bu, ya. Di sini tuh kita nggak bikin kue bentuk tikus gitu.
Kue bentuk tikus.
Pak Srikiti, sebagai keamanan yang bertanggung jawab terhadap acara ini.
Maka dengan ini Pak Ustadz Musa mau kasih sambutan. Silakan.
Terima kasih Pak De atas waktunya.
Pak Srikiti, berhubung Pak Srikiti merupakan seorang Srikiti zaman now.
Pondok Pesantren Kunanta ini.
Sekarang tugas dan tanggung jawab Pasur Kitty untuk menangkap tikus itu tuh.